Ternyata papa nelfon.
Aku telepon balik deh.
Kalau gitu gue bikinin resep.
Untuk penguat kandungan dan juga vitamin ya.
Untuk istri lo. Thank you.
Dan lo jangan lupa buat ingetin.
Setiap hari tuh diminum obatnya.
Oh iya, dan satu lagi.
Kecapean ataupun stres.
Tuh sayang dengerin.
Udah sana mandi.
Aku masih bisa ketemu sama Rena kan?
Nggak usah banyak tanya.
Lagi Rena udah pulang.
Emang Rena itu sebenarnya tinggal di mana sih, Mas?
Di rumah omanya.
Bukannya mama kamu tinggalnya di luar ya, Mas?
Udah balik ke Jakarta?
Gue lupa.
Ngabarin Papa Surya.
Lagi. Dia pasti.
Nungguin kabar gue nih.
Gue rusak lagi nih pasti gara.
tidak ada yang bisa dikira
Deh. Papa. Eh, saya.
Akses menuju rumah Bu Rosa.
Ren, saya pinjam handphone kamu dong.
Ibu udah tidur, Pak.
Tadi sempat nanya, Pak, tapi saya bilang Rena akan telepon Ibu.
Abis itu ibu tidur.
Untuk hari ini Rena belum bisa pulang dulu.
Soalnya tadi ada pohon tumbang.
Nutupin jalan, jadi akses buat ke rumah tuh nggak bisa.
Tapi Rena baik-baik aja kan, Pak?
Rena baik baik aja kok.
Kamu terus awasin mama saya.

Jangan lupa mama disuruh minum obat yang dari psikiater.
Kalau ada apa-apa, hal sekecil apa pun kabarin saya.
Baik, Pak. Makasih ya, Sus.
Oh iya, handphone saya sekalian tolong diservis ya.
Siap. Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Dan ini tasnya Reina.
Makasih ya, Ren.
Mau gendong? Oke.
Mau gendong depan atau belakang? Belakang.
Satu, dua, tiga.
Sa.
satu dua tiga
Kamu dengar sendiri kan?
Dokter bilang kalau kandungan kamu itu lemah.
Gimana kalau kamu berhenti kerja aja?
Belum sih sayang.
Aku ingin kamu jaga kandungan ini.
Aku nggak mau kalau sampai terjadi apa apa.
Mulai dari sekarang, aku mau nurut semua kata-kata dari suami aku.
Aku akan diam aja di rumah, makan makanan yang sehat.
Minum vitamin sama istirahat yang cukup.
Kayaknya gue mending kerja diem diem aja di belakang Nino.
Sedangkan gue bener-bener butuh pekerjaan itu buat nebus sertifikat papa yang udah digadein.
Udah sampai kamar papa.
Ini buka sendalnya dulu.
Tidur sama mama, tidur sama papa.
Tidur sama mama, tidur sama papa.
Mama tidur di kamar lain, sayang.
Rena tidur sama papa aja.
Emangnya Rena gak mau tidur sama papa berdua?
Mau, tapi sama mama juga.

tinggal kok bisa ketebal dengan papa
Ketemu sama Rena lagi. Ternyata.

ternyata papa nelfon
Mas.
Malam ini kamu tidur sama saya.
Serius, Mas, kenapa?
Gak usah GR.
Ini Rena yang minta.
Bukan kemauan saya.
Oh, ada Reina.
Kok kamu bilang sama aku katanya gak ada Reina?
Nanya terus ya.
Mau atau enggak? Kalau nggak mau ya udah.
Mas nggak fokus ya?
Mau tidur bareng sama aku kan, Mas?
Gak usah senyum-senyum.
Tidur jangan ngorok ya.
Kamu tidur emang melek?
Kayak tahu aja ngorak apa enggak.
Pokoknya jangan ngorok.
Galak banget sih.
Mbak Andin masuk ke kamarnya.
Kok belum tidur?
Ya udah, sekarang kita tidur ya.
Pa, Mama tidur yuk. Ya, tidur.